Nah, kalau misalnya bawa anak-anak kan kadang-kadang suka berpikir ya.
Mereka ngapain ya, ada tempat bermain nggak ya?
Tapi ternyata nih di sini terdapat wahana bermain sambil belajar tata tertib lalu lintas.
Selain belajar berkendaraan yang baik, anak-anak juga akan mendapatkan surat izin mengemudi.
Meski belum menginjak usia 17 tahun, namun anak-anak ini telah memiliki surat izin mengemudi.
Tapi ini bukanlah SIM sungguhan.
Replika SIM ini dibuat sebagai syarat untuk anak-anak yang ingin berkendara di salah satu wahana.
Di pameran Indonesia International Motor Show.
Arena ini dibuat di Hall AJ Expo dengan desain layaknya jalanan perkotaan.
Jalur yang digunakan dibuat serupa dengan jalanan Jakarta.
Lengkap dengan landmarknya seperti Tugu Monas, Patung Selamat Datang, dan lainnya.
Anak-anak pun antusias mengikuti keseruan bermain mobil mini di arena ini.
Lalu lintas. Oh gitu. Nabrak.

Nyetir mobil dapat apa, Fahri?
Ini apa tadi nih? Dapat apa? Coba dipamerin.
SIM ya?
SIM apa itu?
Seneng nggak tadi naik ke dalam?
selain main belajar apa ada belajar gak di dalam
belajar apa rambu rambu
lalu lintas ya

Belajar lalu lintas.
Apa sih tadi? Dapet SIM. Mana?
Arena yang diberi nama IIMS for Children ini diperuntukkan bagi anak usia 2 hingga 7 tahun.
Wahana ini dibuat sebagai tempat rekreasi sekaligus edukasi anak agar lebih memahami tata tertib lalu lintas.
Kebetulan kami bekerjasama dengan Diandra dan juga Korlantas.
Kita sebenarnya sudah tahun ketiga di sini.
kita sudah tahun ketiga disini
IMS Society for Children.
Niatnya adalah kita menanamkan budaya tertib lalu lintas sejak dini.
Jadi kita bekerjasama dengan Polan-Polan, kita ada teorinya dijelaskan.
Bagaimana tuh bahayanya berkendara.
Selain arena untuk anak, sejumlah wahana dan hiburan lain telah disiapkan penyelenggara acara.
Seperti pengalaman test drive dan test ride.
Hingga penampilan musik dari sejumlah musisi kenamaan tanah air.
Pameran otomotif IIMS ini dibuka pada 25 April dan akan berlangsung hingga 5 Mei 2019 di Jakarta International Expo Kemayoran.
Dengan mengusung tema Your Infinite Automotive Experience, IIMS 2009 menghadirkan sedikitnya 36 brand otomotif, baik roda 2 maupun roda 4.
Tim Liputan CNN Indonesia.